Katanya di pojok, pojok mana?
Di mana pohon buahnya?
Kebunnya Oma luas nih.
Kak Andri WA-an sama Kak Selvi.
Kak Andri WA-an sama Kak.
Kamu masih hubungan sama dia?
Andri udah gak pernah hubungan sama Selvi lagi.
Kamu janji gak akan hubungi dia lagi.
Wih, halo cantik, boleh kenalan?
Mau dianterin gak?
Kamu lupain si Selvi. Kamu lihat Indri udah ngambek kayak gitu.
Oma juga gak setuju kan?
Andri juga udah gak hubungan sama Selfie lagi kok.
Tadi gue mau ngapain ya?
Lah, mana gue tahu. Lu datang-datang narik-narik gua.
Metik buah buni.
Di kebun Oma.
Mudah-mudahan musim ya.
Cepetan jalan. Ntar.
Gue telepon si Andri. Ntar gue.
udah sekarang gua cepetan
Enggak mau nya tua.
Malu, ntar kalau misalkan dia nggak mau gimana?
Ibu lo aja dulu yang ngejodohin sama bapak lo tuh gue.
Udah sekarang lu dandan biar cakep, dandan yang rapi, ya.
Aduh, bagaimana caranya gue ke laundry ya?
Tunggu Tina aja, Bang. Ntar nanya sama dia.
Kenapa lo jadi malu keluar?
Kan lu sendiri yang ngebatalin tuh. Selby kagak boleh jadi bini keempat.
Ya kan tetep aja malu nya.
Kayaknya ya, lu berdua nih kagak ada maju-majunya.
Hidup lu tuh begini aja.
Kebanyakan mikirin omongan orang.
Udah pasti itu diomongin orang.
Hidup tuh kayak gue. Ya.
Ke mana aja gue mau pergi bebas.
Ngapain mikirin orang?
Gue cuek, santai.
Dari dulu punya usaha laundry.
Bye.
Thank you.
Bye.
Bye.
masih ada yang mau
Gue mau nanya nih sama lo berdua.
Siapa sih di kampung ini yang kagak suka sama lo berdua?
Paling keluarga Siloyo.
Si Rijal mantunya Ipah.
Kalau dia mah baik banget orangnya.
Kemarin katanya buluk.
Lu kan udah nuduh tuh.
Kalau dia gangguin si Eni.
Gue kasih tahu sama lo ya, Din.
Buluk itu nggak selalu artinya jelek.
Gue punya temen.
Karena gue suka sama dia.
Punya tujuan apa, Nya?
Itu tuh makanya ya.
Lo berdua kagak bisa maju-maju.
Lo berdua tuh sujon melulu.
Sama tetangga aja lu sujon.
Sama orang tua aja lu curiga.
lalu dia bilang
lalu dia bilang
lalu dia bilang
Saya di pojok, pojok mana?
Di mana pohon buahnya?
kebunnya omak luas nih
Kebunnya Oma luas nih.
kebunnya omak luas nih
Iya, bentar, bentar.
Di mana sih?